Dinas Kesehatan Jakarta memprediksi kasus demam berdarah denggi atau DBD di Jakarta masih akan terjadi hingga bulan April atau Mei.
Hal ini terjadi karena pergantian iklim masih terjadi.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Jakarta hingga 18 Maret 2024,
Kawasan Jakarta Barat menjadi daerah dengan kasus DBD tertinggi dengan 562 kasus.
Sementara sebanyak 65% di RSUD menampung warga akibat terkena DBD.
Saudara, kasus demam berdarah denggi atau DBD di Depok, Jawa Barat naik signifikan.
Tahun ini peningkatan jumlah penderita mencapai dua kali lipat dari tahun lalu, serta satu pasien meninggal dunia.
Pasien DBD yang tercatat di Rumah Sakit Daerah Kota Depok pada Januari tahun 2024 ada 68 kasus.
Dan di Februari ada 119 kasus, serta bulan Maret ada 68 kasus.
Di Januari cuma 38 kasus, Februari 28 kasus, dan di Maret cuma
Berarti lebih kurang 2 sampai 3 kali lebih tinggi daripada tahun lalu.
Di tahun ini di Januari ada satu yang meninggal ya.
Yang lainnya teratasi.